Prabowo Subianto yang hampir pasti menjadi calon presiden yang akan diusung.
Koalisi oposisi kini tengah dihadapkan pada sebuah pilihan pelik.
Untuk memilih siapa bakal calon wakil presiden yang akan mendampinginya.
Partai-partai yang berkoalisi pun menyodorkan nama kader terbaik mereka.
Untuk mendampingi Prabowo.
Setelah Joko Widodo dan partai koalisinya dikabarkan telah menyepakati.
Satu nama calon wakil presiden.
Kini perebutan posisi calon wakil presiden justru terjadi di kubu oposisi.
Masuknya Partai Demokrat dalam barisan koalisi Prabowo.
Diprediksi membuat peta persaingan berubah menjadi lebih ketat.
Kendati dalam beberapa kesempatan,
Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono membantah.
Menyodorkan nama sang putra mahkota Agus Yudhoyono sebagai cawapres.
Prabowo sendiri tidak menampik.
AHY berpeluang mendampingi dirinya pada pemilihan presiden mendatang.
Saya harus katakan di sini secara tegas.
Pak SBY tidak meminta AHY sebagai calon wakil presiden sebagai harga mati.
Jadi kalau umpamanya dalam pertemuan nanti.
Nama AHY muncul sebagai salah satu yang dibicarakan.
Sementara itu, Prabowo juga dihadapkan pada PKS yang berkali-kali menegaskan permintaan mereka.
Agar Prabowo memilih salah satu dari 9 nama calon wakil presiden.
Yang direkomendasikan partai.
Terlebih lagi, hasil Ijtima Ulama yang digelar beberapa waktu lalu.
Juga menelurkan rekomendasi politik tentang opsi pendamping Prabowo.
Pasangan pertama yang direkomendasikan adalah
Prabowo Subianto dan Ketua Majelis Syuro PKS Salim Segaf Al-Jufri.
Adapun komposisi pasangan kedua adalah.
Para ulama ini yakin rekomendasi yang dihasilkan dari musyawarah panjang.
Termasuk melibatkan Rizik Sihab dari Arab Saudi.
Bakal membawa kebaikan untuk bangsa. Menurut mereka, partai politik yang hadir dalam pertemuan ini akan mematuhi rekomendasi ulama. Jadi.
Rekomendasi yang diberikan Ijtima Ulama ini disampaikan kepada partai-partai yang sudah hadir di tempat ini dan sudah kami ajak komunikasi.
Pak Letnan Jenderal Purnawirawan Prabowo Subianto.
Dan akan menerima.
Oleh para ulama dan tokoh nasional.
Sesuai dengan sambutan beliau.
Saran ini insya Allah akan diterima.
Dengan rekomendasi ini,
Asa PKS untuk menempatkan kadernya sebagai cawapres pun menguat.
Bahkan Presiden PKS Sohibul Iman mengklaim.
Subianto siap menjalankan rekomendasi Ijtima Ulama.
Pak Prabowo menyampaikan pada dasarnya menerima dua paket pasangan capres-cawapres.
Yang direkomendasikan oleh Ijtima para ulama dan tokoh nasional.
Tentunya bukan perkara mudah bagi Prabowo mencari formula siapa pendamping politiknya.
Untuk mengarungi kontestasi pemilihan presiden yang diprediksi bakal berlangsung ketat dan panas.
Budi Adiputro, CNN Indonesia. Satu hari menjelang masa pendaftaran.
kang pipin sofian ketua departemen politik dpp pks
Sofian, Ketua Departemen Politik DPP PKS. Kang Pipin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mas Cipta Panca, Mas Panca, pengurus harian DPP Demokrat.
Terima kasih. Selamat malam, Mbak Putri.
Selamat malam Mas Panca dan juga Mas Ari Nurcahyo, Direktur Eksekutif Para Sindiket.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Saya ke Kang Pipin dulu, Kang Faldo dulu.
Yang terbaru sekarang jadi sudah tidak Bang Zul lagi, tapi sudah ke Ustadz Somad.
Bagaimana ceritanya ada perubahan itu?
Hari ini sudah ada somat effect itu kan disebarkan di mana-mana.
PAN itu partai demokratis.
Jadinya setiap orang itu boleh untuk menyampaikan dan beraspirasi apa yang dia inginkan.
Jadi usulan Abdul Somad kita menghargai ijtima ulama.
Dan Pak Amin yang mengusulkan juga adalah salah satu kader terbaik PAN.
Ketua Dewan Kehormatan PAN.
Namun yang perlu dicatat, PAN itu akan melakukan rakernas dalam beberapa hari ke depan.
Nah, di sana akan kita putuskan.
Siapa yang akan menjadi koalisi yang akan.
PAN masuki dan siapa yang akan diusung oleh PAN.
Satu catatan penting yang selalu kami sampaikan adalah.
Bahwa peran partai politik itu memang seperti itu.
Dan kami selalu membangun komunikasi pula dengan kubu petahana.
Oke, masih lanjut ya komunikasi.
Ya, karena ini belum selesai sampai tanggal 10.
Dan memang sekecil apa pun.
Dan termasuk sampai tanggal 7 ya, berarti keputusan dari Rakernas itu udah yang akan tanggal 7.
Keputusan Rakernas itu juga akan fix kemudian atau masih bisa geser lagi sampai tanggal 10?
Ya, dalam waktu ke depan ya ada orang yang bilang Rakernas.

Jadi memang pada akhirnya kita selalu membangun komunikasi.
Sehingga itulah fungsi dari peran partai politik.
Yang Tapi termasuk, adalah iya, silakan.
Kami tetap berpegang kepada beberapa, bahkan PAN sendiri punya 4 calon presiden kan.
Nah, oleh karena itu kami selalu mengedepankan bahwa azas demokrasi dalam partai.
Komunikasi dengan segala partai politik lainnya.
Serta kita selalu mengedepankan apa yang menjadi.
Harapan konstituen. Karena di bawah itu banyak juga suara-suara konstituen yang menginginkan untuk bergabung dengan koalisi Pak Jokowi.
tidak sedikit pula yang ingin
Masih ada itu ya?
oh iya tentu ada
Kalau bisa dipresentasi berapa berapa?
Hasil terakhirnya tentu belum ada.
Karena itu akan dikumpulkan nanti di Rakernas.
Jadi Rakernas itu skemanya begitu dari bawah.
Mendengarkan semuanya ya.
Gitu. Dan memang begitulah kami berpolitik.
Karena kami partai reformis, partai mendengarkan suara dari aspirasi masyarakat.
Tapi kalau misalnya ada somat effect, kok saya tidak melihat ada yang gerakan khusus yang untuk ke.
Justru ke sekarang lebih cenderung ke Prabowo atau belum atau bagaimana?
Ya, yang pasti memang komunikasinya selalu dibangun ke petahana.
Karena memang kan setiap hari, setiap jam, setiap apa itu memang terus ada komunikasi yang dilakukan oleh entitas PAN di mana pun.
Jadi yang paling penting sekali lagi.
Somad effect memang cukup besar dampaknya, dan memang jika seandainya.
Koalisi kemarin memang mengusung ada Demokrat Bapak AHY.
Kami tidak ingin mencampuri partai politik lain pastinya ya.
Tapi yang penting.
Kita tetap berpegang kepada apa pun hasilnya akan diputuskan di Rakernas.
Jadi masih coba-coba sekarang.
Masih melihat efek mana yang paling oke?
Kami penuh perhitungan, kami sangat rasional.
Kami menghargai proses dan kami menghormati hak hak partai politik lain.
Ada Somad effect, besok-besok ada siapa effect lagi bisa berubah seperti itu.
Ya, karena sekecil apa pun kejadian yang akan terjadi.
Itu akan sangat berpengaruh untuk konstelasi ke depan.
Tapi yang menjadi catatan jangan sampai.

Kita cocok-cocokan kayak main bongkar pasang.

Nah, PAN itu juga menjaring aspirasi dari masyarakat untuk harapan-harapan itu.
Nanti akan ada website crowdsourcing ideas yang akan diluncurkan oleh DPP PAN.
Oke, tapi artinya belum ada nama yang fix termasuk Somad Effect itu tidak perlu diperhitungkan?
Mas Panca, yang menarik dari Demokrat juga ada pernyataan dari Pak Dekarwo tuh hari ini.
Yang soal masih belum fix juga kok sebenarnya ke Prabowo.
Majelis Tinggi Partai belum, mekanismenya kan di Majelis Tinggi Partai kan keputusan untuk apa.
Jadi apa yang sebenarnya saat ini terjadi?
Mengapa kemudian masih ada perubahan, masih seperti bingung terlihat?
Oh enggak bingung.
Nggak bingung, sudah fix ke Prabowo?
Kalau diamati pernyataan Pak Dekarwo itu menyangkut polling yang diadakan.
Yang memang diperintahkan oleh DPP untuk semua DPD dan DPC se-Indonesia.
Untuk menentukan arah koalisi.
Karena Pak SBY tidak menentukan sendiri.
Dia mendengar suara DPC, DPD, anggota DPRD provinsi, kabupaten, kota, DPR, dan semuanya.
Termasuk juga dengan majelis tinggi.
Kemudian dari hasil polling itu saya kasih tahu di sini, saya informasikan.
Dari 34 DPD, 23 mendukung kita berkoalisi dengan Prabowo.
Mendukung koalisi dengan Jokowi.
Salah satunya Jatim yang dipimpin oleh Pak.

Jadi itu proses biasa saja. Kemudian.
Tapi dari peserta polling itu sendiri jumlahnya cukup besar.
Mengalahkan jumlah kalau kita survei biasanya 1.200, 1.600.
Kemarin itu 2029 orang.
Jadi sudah cukup merepresentasikan ya.
Orang 61% lebih, 61, sekian mendukung bergabung dengan Prabowo.
Jadi itu salah satu kekuatan kenapa Pak SBY akhirnya menentukan.
Untuk kita mendukung atau berkoalisi dengan kubu Prabowo.
Dan itu sudah tidak bisa, tidak mungkin digoyahkan lagi.
Sejauh ini nggak mungkin Pak SBY pindah lagi.
Karena sudah dia ucapkan bahwa kami, presiden kami, calon presiden kami adalah Prabowo.
Kan sudah beliau ucapkan di depan media waktu pertemuan di Kartanegara.
Jadi saya pikir saya juga tadi baru diskusi dengan Bapak, dengan Ketum.
Ya, tidak mungkin rasanya.
Walaupun ada juga usaha-usaha dari pihak sana untuk menghubungi Pak SBY dan lain-lain.
Berbalik arah koalisi, tapi rasanya sejauh ini tidak.
Sejauh ini tidak, artinya sekarang tetap bersama Prabowo dan tentu saja tetap harus juga menyodorkan kader terbaiknya yaitu Agus Harimurti.
Tim kecil sudah bekerja untuk merumuskan visi misi.
Karena ketika pendaftaran nanti tanggal 10 sudah harus ada visi misi.
dasarnya jadinya tanggal sepuluh ya
ya rencananya tanggal sepuluh kayaknya

Calon wakil presiden seperti kami sudah sampaikan berkali-kali, semua pihak Demokrat, baik Pak SBY sampai ke bawah.
Bahwa calon wakil presiden Pak Prabowo silahkan pilih.
Kami punya kader namanya AHY yang elektabilitasnya cukup baik, ya sebagai bahan pertimbangan silahkan ditentukan.
Nanti kan menentukan calon wakil presiden kan banyak pertimbangan.
Data-data, angka-angka akan diolah oleh Pak Prabowo sebelum beliau memutuskan.
Oke, saya ke Kang Pipin. Kang Pipin, PKS kelihatannya tenang banget, terus.
Seperti pasti-pasti aja nih bakalan kepilih cawapresnya atau bagaimana sebetulnya?
Insya Allah. Atas izin Allah dengan dukungan.
Karena kan semuanya jualan nih sekarang, PAN juga sedang jualan, Demokrat juga sedang jualan, bagaimanapun.
Dan ini forumnya juga masih terbuka, Pak Prabowo masih memilih dan tentu saja harus dihadapkan pada pilihan-pilihan terbaik dan itu sangat wajar.
Ya, berbeda dengan PAN, PKS dari awal memang sudah menyatakan diri sebagai partai oposisi.
Di mana kami memang komit untuk menyiapkan calon.
Yang melawan incumbent.
Jadi kami harus menyampaikan hal itu.
Yang kedua adalah bahwa posisi PKS saat ini adalah mendukung penuh, menghormati, dan mendorong agar rekomendasi ijtima para ulama ini.
Kemudian menjadi pasangan capres dan cawapres yang resmi diusung oleh empat partai yang saat ini kami menuju kesolidan.
Yaitu Gerindra, Demokrat, dan PAN bersama dengan PKS.
Kalau kita merasionalisasi.
Bagaimana pasangan capres cawapres yang diusulkan oleh Ijtima para ulama ini.
Kami melihat itu sesuai dengan konteks perpolitikan Indonesia.
Itu semuanya masuk ya?
Pak Salim masuk semua ya?
Jadi saya kira Habib Salim, Ustadz Abdul Somad, keduanya masuk untuk menjadi pendampingnya Pak Prabowo.
Jadi saya kira ini penting buat kita.
Bagi PKS, insya Allah mau Habib Salim ataupun Ustadz Abdul Somad, kami akan menerima itu.
hanya dengan nama itu
Dan insya Allah dalam waktu dekat akan ada Majelis Syuro.
Majelis Syuro itu yang kemungkinan akan merekomendasikan ketika nama Habib Salim sudah ada, maka itu langsung bisa ditetapkan.
Tetapi Ustadz Abdul Somad jika yang memang dipilihkan, maka insya Allah PKS bersama para ulama melalui ijtima para ulama itu.
Kami meyakini ada optimisme.
Takdir yang lebih baik di 2019 itu memang ganti presiden bisa terwujud.
Oke, jadi saya menyimpulkan sedikit.
Pan masih belum tahu siapa yang akan di endorse.
Menanti Rakernas.
Menanti Rakernas ya? Masih belum tahu.
Saya bisa simpulkan begitu.
Kemudian PKS masih tetap ya, Ijtima Ulama, Ustadz Abdul Somad dan Habib Salim. Habib Salim.
Kemudian kalau Demokrat tentu saja.
Mas Ahy yang saat ini sedang orasi politik ya di Jakarta Theater ya.
Sebagai bahan pertimbangan untuk Pak Prabowo.
Tapi keputusan tetap kita.
oke tentu saja keputusan tetap di tangan pak prabowo
Nanti Mas Haris setelah jeda kita bahas ya.
Siapa yang paling kira-kira dilirik jualannya oleh Pak Prabowo?
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Yang terbaru kami dapatkan dari Detikcom.
Pada malam hari ini.
Pertama sudah di pertemuan antara Prabowo Subianto dan Sekjen Partai Demokrat.
Kemudian saat ini sedang juga sudah berlangsung.
Yaitu pertemuan antara Ketua Dewan Kehormatan PAN Amin Rais.
Dan Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto.
Yang terjadi, Mas Ari, yang Anda lihat akhir-akhir ini.
Ada yang mengancam abstain.
Kemudian ada surat berantai DPP PA 212 tentunya menjadi pertimbangan.
Kemudian Ijtima Ulama.
Jadi kalau Anda melihat timeline apa yang sekarang sedang terjadi di kubu koalisi Prabowo?
Saya menyambung pernyataan Kang Pipin tadi.
Bahwa memang empat partai ini sedang menuju posisi solid.
Berarti kan memang konsolidasi itu sedang berlangsung.
Berarti kan sebenarnya saat ini kalau kita lihat sebenarnya belum dalam posisi solid.
Karena memang posisi Prabowo sudah bisa disepakati Pak Prabowo sebagai capres.
Tapi blundernya memang pada isu cawapres.
Yang seakan-akan memang tampak sekali.
Memang kita.
Masyarakat apalagi pengamat melihat bahwa memang.
Pak Prabowo ini tersandra oleh apa namanya pilihan partai partai itu.
Karena Demokrat apa pun dengan bahasa diplomatisnya menyerahkan kepada Pak Prabowo.
Tapi sebenarnya di bawah meja dia menyuruhkan nama AHY.
Dengan baliho yang luar biasa itu kan sebenarnya sebuah usaha untuk semakin menancapkan branding Pak Mas AHY.
Lalu PKS dengan rekomendasi ulama sebenarnya menguatkan melegitimasi.
Bahwa ini ya PKS dengan kekuatan ulama menyodorkan dua nama.
Kepada kemudian.
Pan juga masih menunggu apa rakornas.
Dan juga tadi masih membuka komunikasi juga dengan petahana.
Itu kan menarik bahwa dinamika masih berlangsung.
Malah diskusi kami tadi siang, tadi sore mengatakan bahwa sebenarnya.
Pak Prabowo sendiri juga sedang menjanji komunikasi dengan petahana.
Akan menarik dinamika ini untuk kita baca.
Dan memang apa namanya masing-masing partai memang memaksakan quote and quote dengan bahasa diplomatisnya.
Untuk supaya cawapresnya.
Apa namanya, diterima.
PKS paling tegas untuk mengatakan bahwa.
Kalau tidak diterima oleh usulan ulama ini atau usulan PKS sebenarnya.
Mengancam untuk abstain.
Pribadi itu, pribadi.
Ya walaupun itu seperti itu.
Tapi sebenarnya sekarang memang.
Kalau kita melihat PKS memang yang tadi juga dalam diskusi kita sebelumnya.
Sebenarnya menyelamatkan partai.
Lebih penting sekarang daripada sebenarnya sekedar mengusung figur tertentu di capres.
Karena sekarang kan pemilu serentak ini.
Masing-masing partai, oke saya mendukung capres mana.
Atau calon saya atau kader saya jadi cawapres atau capres.
Tapi yang paling penting adalah.
Apakah itu signifikan terhadap
Nasib dan eksistensi partai ini ke depan.
Nah, salah satunya kan yang diharapkan oleh partai politik ini.
Menempatkan nama cawapresnya.
Untuk mendapatkan efek itu.
Iya, tetapi kan buat PKS adalah.
Kata buat masing-masing kan ketika ada kadernya yang masuk.
Atau yang dikendaki para kader.
Itu bisa ada efek.
Elektabilitas yang dibawa.
Tapi ketika di luar kader ini pertanyaan besar.
sehingga pertanyaan ada
Kalau dalam posisi PKS sebenarnya.
Pilihan abstain itu saya pikir bukan hanya gertak sambal.
Tapi juga sebuah sikap politik.
Karena buat PKS sangat rasional adalah.
Mempertahankan eksistensi partai.
Apalagi kan ada perpecahan internal.
Kemarin ke MA putusannya.
Bang Fahri juga jelas bagaimana.
Fahri Hamzah. Jadi menyelamatkan eksistensi partai ke depan.
4% itu menjadi hal penting.
Dan salah satunya ini caranya.
Apakah sikap abstain itu akan menyelamatkan?
Katakan konstituen PKS.
Dan juga akan mengatur elektabilitas.
Kalau memang itu lebih bisa mendorong.
Kekuatan PKS, PKS akan ambil itu.
Itu pilihan rasional.
Saya pikir sedang ditimbang sekarang.
Misalnya untuk apa?
Namanya PAN misalnya. Untuk PAN apakah sedang sekarang?
Tadi jelas diakui oleh Mas Faldo bahwa mengatakan.
Juga masih menjalin komunikasi dengan.
Itu juga masih menimbang.
Mana yang lebih menguntungkan?
Karena kan sekarang apakah.
Hal yang wajar.
Apakah mau juga pasti tidak mau.
Dengan PKS dan Demokrat.
Pasti mengajukan juga cawapresnya.
Apakah mengajukan cawapres?
Ataukah mendukung petahana?
Juga pilihan mana yang lebih rasional. Nah,
Benefit politik apa yang menguntungkan partai-partai?
Kalau saya tidak bisa mencalonkan kader saya.
Sebagai capres atau cawapres.
Pertimbangan ada urgensinya adalah.
Saya harus menyelamatkan partai saya.
Bahwa partai saya harus.
Untuk bisa masuk ke parlemen.
Hal-hal ini ada problematik.
Dinamika masing-masing partai ini dihadapi.
Pentingnya adalah.
Sosok Pak SBY itu bisa diteruskan.
Sehingga kepentingannya adalah.
Menjadi hal signifikan.
Menempatkan Pak Mas Ahaye.
Sebagai sosok cawapres.
Karena pertarungannya akan panjang.
2019 dan 2024.
Kita bisalah durasi politik yang panjang.
Nah, hal ini menjadi pertimbangan partai.
Karena memang pemilu sekarang.
Beda dengan pemilu sebelumnya.
Ini pemilu serentak kata legislatif.
Sehingga pertimbangannya adalah.
Bagaimana sebenarnya kan.
Pasti ada pertimbangan partai first.
Karena buat apa saya mendukung capres cawapres?
Kalau partai saya tidak lolos nanti.
Tentunya itu yang membuat PKS begitu kekeh.
Saya yakin itu yang membuat PKS begitu kayak Kang Pipin.
Saya kira nggak sesempit itu.
Cara berpikir partai itu nggak sesempit.
Jadi kami berpikir di Pilpres 2019 itu.
Targetnya memang memenangkan pertarungan.
Capres dan cawapres kita menang.
Yang kedua, capres, cawapres.
Yang memang bisa menyelesaikan persoalan bangsa ini.
Saya kira tidak sesederhana masalah elektoral.
Jadi saya kira terlalu selfish.
Terlalu ingin menang sendiri.
Egois jika partai politik hanya mementingkan itu.
Jadi kenapa kami mencalonkan
Misalnya sosok Habib Salim Al Jufri.
Dan satu dari sembilan itu.
Kemudian direkomendasikan istimewa para ulama.
Kami harus menyampaikan.
Di bawah kepemimpinan beliau.
Ketua Majelis Syuro Habib Salim itu.
Raihan suara PKS itu.
Lebih besar, lebih tinggi.
Saya harus mengatakan bahwa.
Ada yang mewacanakan bahwa kami pecah.
Itu tidak pecah.
Hanya ada yang tidak.
Kader yang tidak taat.
Kemudian diproses secara hukum.
Aturan kemudian berproses ke ranah hukum.
Saya kira selesai di situ.
Tetapi kami harus menyampaikan.
Tiga modal utama PKS.
Dan kemudian kerja kolektif atau kerja berjamaah.
Jadi kami ingin menyampaikan bahwa.
Ada di mana ketika Pak Prabowo.
Kemudian ada Habib Salim di situ.
Nanti ada Kang Aher.
Yang juga salah satu yang kami rekomendasikan.
Pasangan ini tidak hanya berpikir.
Tetapi berpikir pascanya itu apa.
Karena saya harus mengatakan.
Masyarakat saat ini sebetulnya tidak terlalu suka.
Dengan perdebatan siapa capres cawapres.
Tetapi sebetulnya apakah benar?
Capres cawapres yang akan kita usung.
Bisa menyelesaikan persoalan bangsa.
Presiden Jokowi dan wakilnya saat ini.
Tidak bisa menyelesaikan itu.
Jadi itu poin utamanya.
Beliau adalah mantan menteri sosial.
Yang mengeluarkan program Kube.
Kemudian beliau juga bersih dari korupsi.
Dan beliau juga kalau turun ke lapangan.
Beliau mohon maaf tidak tidur di hotel.
Beliau tidur di rumah.
Ketika ada bedah rumah sebagai menteri sosial.
Beliau memberikan teladan kebaikan.
Karena saya kira ini penting.
Buat bangsa kita ke depan.
Dicontohkan oleh Habib Salim.
karena wakilnya itu tidak terlalu baik

Bahwa pemimpin yang ditunjuk itu dua hal.
Satu, terbukti punya pengalaman.
Yang kedua adalah merakyat.
Itulah yang diperlihatkan oleh Habib Salim.
Yang kami endorse untuk.
Menjadi cawapresnya Pak Prabowo.
Saya rasa saya cara berpikirnya begini.
Kita tuh butuh membangun sebuah koalisi yang kuat.
Angka yang Pak Jokowi dapat hari ini.
Dengan koalisinya hari ini.
Itu merupakan angka imajiner.
karena itu angka yang kuat

Dan tidak menjamin 5 tahun ke depan.
Dan itulah yang harus dipikirkan oleh setiap partai politik.
Koalisi yang dibangun adalah koalisi yang kuat.
Jika PAN menang.
PAN akan menjadi pendukung pemerintah yang kuat.
Jika PAN kalah pun.
Kita akan menjadi oposisi yang sangat kuat.
Nah, jangan sampai.
Orang-orang yang telah bergabung ini.
Itu menjadi orang yang diajak makan.
Tapi nggak merayakan kemenangan.
Karena bisa jadi.
Di periode kedua.
Bahwa Pak Jokowi akan meninggalkan legacy yang sangat baik.
Dia pasti pengen semuanya lancar.
Parlemen akan diajak bergabung bersama.
Bisa jadi partai partai ini.
Benar, kami harus menyelamatkan partai politik kami.
Dan oleh karena itu.
Membangun komunikasi selalu.
Sehingga koalisi yang dibangun adalah koalisi yang paling kuat.
Karena ini kebetulan.
termasuk itu tentu saja yang menjadi pertimbangan pan kan
Pileg dan pilpres gitu.
Karena ini nggak sesederhana pilpres doang.
Berbeda dengan sebelumnya.
Berarti itu juga yang menjadi perhitungan PAN sekarang.
Apakah akan ke Prabowo atau ke Jokowi?
Jokowi tentu melihat itu kan.
Dan salah satu hal lagi.
Jika kita berbicara bahwa.
Kita butuh ulama.
Kita satu lagi ada variabel lagi kan.
Yang muda misalnya kan.
Nah, itu yang dipromosikan oleh Mas Ahaye.
Itu juga ada di Pak Zul.
Nasionalisnya kurang apa ketua MPR? Ya.
Ulama dekat sama Muhammadiyah, ya.
Kalau Mbak lihat Instagram accountnya Pak Zul.
Itu dia live pegang sendiri.
Dan kalau main Mobile Legend pasti kalah sama dia.
Tetapi bukan hanya itu saja.
Kalau melihat kita.
saya selalu mengkaji berdasarkan
Berbagai hasil survei.
Dan hasil survei itu.
Millennials dan bukan millennials.
Pilihannya tidak jauh berbeda.
Dan itu diakui.
Jadi saya melihat surveinya CSIS.
Jadi tidak perlu yang muda ya?
Kalau versi PAN.
Jadi sebetulnya tidak hanya masalah muda atau tidak.
Tetapi apakah memang concernnya adalah.
Sosok capres cawapres itu memang bisa menjanjikan.
Menyelesaikan persoalan harga-harga tinggi.
Kemudian masyarakat itu bisa selesai.
Dan terutama rekomendasi dari Ijtima Ulama.
Istimewa ulama itu semacam energi yang luar biasa.
Karena itu nanti yang akan melahirkan.
Gerakan sosial yang luar biasa.
Dan tidak keluar dari itu.
Funding juga akan luar biasa.
Jadi kalau misalnya yang diusung adalah para ulama.
Habib Salim atau misalnya Ustadz Abdul Somad.
Saya kira PAN juga mengusung itu.
Sekarang udah klaim ya Ustaz Somad PAN, Ustaz Somad.
Tapi dalam
Tapi kita harus juga melihat Mbak Putri.
Pengalaman pilpres pemilihan langsung kita.
Saya bukan melemahkan pendapat soal ulama.
Kemarin 2 hari yang lalu.
Saya juga dengan Ustadz Zaitun Rasmin.
Wakil ketua GNPF Ulama itu.
Kalau diterima kami bersyukur.
Kalau tidak juga bukan sebuah paksaan untuk Pak Prabowo.
Ini yang harus dipertegas.
Tapi kami tolong diajak juga dialog.
Siapa yang akan dipilih.
Apakah sesuai dengan keinginan kami.
Di luar dua nama ini.
Karena setahu saya Ustadz Somad sudah menolak ya.
Di akun sosial media dan segala macam.
Tinggal PKS dengan Pak Salim.
Dalam pengalaman pemilihan presiden langsung kita.
Pak Hasyim Muzadi pernah.
Saya bukan melemahkan ini ya, bukan merendahkan ya.
Pak Gusola juga pernah jadi wapresnya Pak Wiranto.
Tapi mungkin berbeda kondisinya sekarang, Mas Panca.
Tapi itu perlu dipertimbangkan juga.
Bahwa tidak pasti bahwa seseorang yang dengan julukan atau dukungan ini.
Dalam pilpres ya, ini berbeda dengan pilkada gitu loh.
Karena bagaimanapun juga koalisi keumatan tidak menyebut Partai Demokrat di situ kan?
Tidak ada. Oke, tidak ada.
Pasca 212, Pak Mas Panca ya.
Jadi kita harus melihat pasca 212 kesadaran umat tentang politik itu tinggi.
Salah satu yang.
Saya potong di situ dulu. Menyadarkan itu.
Kita jeda dulu, ini semakin menarik, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Kalau Anda mengikuti sejak segmen awal dialog, Anda sudah melihat betapa gencarnya teman-teman di kubu koalisi Prabowo Subianto ini.
Bagaimanapun menjual bakal calon wakil presiden yang mungkin nanti akan dipilih oleh Pak Prabowo Subianto.
Yang terbaru sudah ada deklarasi puas, yaitu Prabowo Ustadz Abdul Somad hari ini ya.
Ada informasinya di Detikcom.
Dan itu menarik sekali karena bagaimanapun kan tetap oke, ada ijtima ulama, ada rekomendasi A, B, C, D, E, F.
Banyak sekali rekomendasinya dengan beragam pertimbangan.
Tapi bagaimanapun kan tetap ada fact base.
Dengan hasil survei yang bisa dipertanggungjawabkan.
Sekalipun memang PKS saya tahu pasti dengan hasil survei agak-agak alergi kan akhir-akhir ini.
Justru PKS sangat membaca hasil survei.
Sangat membaca hasil survei.
Tahu persis itu.
Sekalipun kemarin hasil surveinya terbalik pada saat di Pilkada Jabar ya, pada saat itu kan itu ramai dibahas.
Mas Ari, kalau menurut Anda yang paling menarik Prabowo dari gestur Prabowo beberapa hari terakhir?
gestur prabowo mengatakan bahwa soal komentarnya soal rekomendasi sululama mengatakan bahwa ini kan rekomendasi yang sangat baik ya
soal komentarnya soal rekomendasi sululama mengatakan bahwa ini kan rekomendasi yang sangat baik ya
soal komentarnya soal rekomendasi sululama mengatakan bahwa ini kan rekomendasi yang sangat baik ya
Keputusan tetap di partai. Walaupun saya sebagai capres punya hak atau apa otoritatif itu.
Gestur yang kedua adalah dari pola komunikasi politik yang dibangun.
Harapan PKS, Kang Mardani mengharapkan supaya empat partai ini duduk bersama dong.
Kita duduk bersama, jangan ada yang lokomotif, jangan ada yang gerbong, kan begitu.
Selama ini komunikasi politik yang dilakukan Pak Prabowo ini hanya baru setengah kamar setengah kamar.
Setengah kamar dengan Demokrat, setengah kamar dengan PKS, setengah kamar dengan PAN.
Nah, ini menunjukkan bahwa hari ini dengan PAN dan Demokrat lagi.
Belum pernah terjadi empat partai duduk bersama.
Kemarin hanya sekjen ya?
Level sekjen.
Itu hanya bicara hal teknis soal bagaimana menyiapkan tim sebenarnya.
Tapi kan level yang substansi sebenarnya persoalannya menyiapkan siapa cawapresnya ini.
Karena memang di forum kita ini pun antara PAN, PKS dan Demokrat tidak bisa sepakat.
Itu membingungkan Pak Prabowo, menyandra Pak Prabowo hari ini.
Nah, lalu dan memang persis itu ganjalan utamanya.
Dan pola komunikasi yang hanya setengah kamar setengah kamar itu menunjukkan bahwa.
Sampai hari ini memang apa namanya penjajakan siapa cawapres itu masih apa namanya sangat cair.
Sehingga saya pikir ada dua skenario yang bisa dimainkan.
Nah, sekarang kan pasca masuknya Demokrat tuh kelihatan kemesraan selama ini tiga partai.
Itu seperti dikacaukan, diganggu oleh masuknya Demokrat.
Seperti pengantar diskusi tadi.
Jadi sekarang ya apa namanya?
Tempo hari Kang Pipin bilangnya itu cobaan ya Kang ya?
Ingat nggak waktu itu wawancara di sini juga tuh?
Justru itu cobaan dan apa namanya, cobaan itu selalu menggoda iman.
Itulah sekarang godaan iman ini kan kalau memilih Demokrat saya harus dengan AHY.
Tapi kan Demokrat pasti konsekuen dengan pilihannya untuk katakanlah suplai logistik segala macam.
Tapi apa namanya, dengan mengatakan bahwa itu sangat, kata-kata Pak SBY itu sangat bersayap.
Ketika mengatakan untuk cawapres diserahkan kepada Pak Prabowo pada saat yang sama.
Sehari kemudian, 2 hari, spanduk untuk baliho AHY ada di mana-mana.
Itu kan saya melihat itu bahasa diplomatis saja.
Dan toh sampai hari ini apa namanya komunikasi politik hanya berlangsung setengah kamar.
Jadi gimana Mas Panca? Iya, silakan.
Kami sudah sepakat.
Ketika Pak Prabowo memilih bukan kader Demokrat, kami masih akan ada di koalisi itu.
Masih ya? Itu kesepakatan.
Masih, tapi kan konsekuensinya yang berbeda.
Oke, oke, konsekuensinya berbeda.
Iya, Mas Panca silakan.
Ya kalau konsekuensi mungkin kegigihan kader di bawah pasti berbeda.
Kegiatan kader, sumber daya politik yang bisa diberikan. Kan.
Tapi kan Pak Prabowo pasti memutuskan sesuatu dengan dasar yang tepat lah saya pikir ya.
Dasar yang tepat, yaitu?
Jadi saya pikir ijtima ulama pasti akan jadi pertimbangan, tapi kan partai politik kan pasti punya ini sendiri.
Hitungan hitungan sendiri, rasionalisasi sendiri.
Jadi saya pikir membawa Ijtima Ulama sebagai pemaksa menurut saya tidak tepat.
Karena partai politiklah yang nanti akan mendaftarkan.
calon presiden dan calon wakil presiden ke KPU.
Jadi sebagai pertimbangan boleh, tapi sebagai paksaan, karena seperti Ustadz Zaitun Rasmin sendiri bilang di satu stasiun televisi 2 hari yang lalu, saya ada di situ, bahwa kami tidak memaksa.
Ya, tidak memaksa, tapi bahasa yang komunikasi kan menyandra quote and quote.
Sampai hari ini ya.
Karena semuanya punya pegangan masing-masing.
Saya sepakat dengan Kang Mardani ketika, oke, Pak Prabowo harus bisa mengajak empat partai duduk bersama.
ketiga ya kan
Partai. Itu kalau itu bisa terjadi, itu berarti sudah ada sinyal kesamaan siapa kira-kira figur partai yang figur cawapres yang bisa diusulkan.
Sehingga mungkin ada muncul figur alternatif sebagai solusi apa namanya alternatif untuk meneruskan.
Mungkin bukan usulannya Demokrat, bukan usulannya PKS, bukan usulannya PAN.
Yang bersedia di endorse gitu misalnya.
Tokoh alternatif yang bisa win-win, yang bisa diterima oleh partai partai koalisi.
Saya tidak sepakat kalau Pak Prabowo tersandra ya.
Beliau adalah seorang jenderal.
Seorang satria, jadi seorang prajurit.
Dan saya kira beliau sudah, kalau ini yang ketiga kali berarti menjadi capres atau cawapres.
Jadi saya melihatnya begini, jadi pertimbangannya sangat matang.
Berbeda tadi disampaikan ya, sebelumnya juga sudah ada ulama yang menjadi cawapres.
Tapi ada bedanya dan itu dilihat dari mana.
Dari pilkada kemarin.
Jadi pilkada kemarin sebetulnya menunjukkan bagaimana kami di PKS terutama.
Mengajak elemen keumatan untuk bergabung.
Dan ternyata dengan keterbatasan sumber daya kami.
Kami bisa menaikkan di Jawa Barat bisa sampai 3 kali lipat suara itu.
Kenapa? Karena memang kami sinergi di situ.
Dan kami ingin menunjukkan bahwa misalnya seorang Habib Salim yang kami menyampaikan bahwa di kepemimpinannya sukses.
Kenapa kami menyampaikan itu?
Padahal setiap pemilu.
Oke. Itu efeknya ke parpol ya?
Kepemimpinan beliau itu memang sangat efektif.
Termasuk itu sudah diperhitungkan efek yang kemudian bagaimanapun kan harus mendukung.
Karena kalau pilpres itu kan kita lihatnya sosok, itu juga sudah dipertimbangkan?
Pak Prabowo nasionalis, beliau yang religius.
Beliau seorang ahli Bukan Pak Prabowo mewakili ijma ulama.
Ijtima Ulama itu menyatakan bahwa salah satu hasil dari Ijtima Ulama adalah.
Ingin dicalonkan yang diusung oleh Ijtima Ulama adalah kalangan nasionalis.
Yang disimbolkan oleh Pak Prabowo.
Kemudian kalangan religius yang disimbolkan oleh Ustadz Abdul Somad dan juga Habib Salim.
Nama Pak Prabowo sebagai capres, Pak Prabowo itu sudah mewakili.
Ijtima ulama.
Mewakili Islam gitu loh. Kaum Islam.
Jadi tadi saya katakan bahwa.
Saya kira enggak. Jadi kami itu fair.
Jadi saya kira kami ikhtiar sampai yang terbaik.
Galak, galak kalau di sosial media galak sekali PKS.
Ustadz Abdul Somad, saya ingin menyampaikan data menunjukkan survei Ustadz Abdul Somad.
Beliau adalah tokoh pemuka agama nomor satu yang dikagumi. Survei Kedai Kopi terbaru yang Juli.
Tunggu, tunggu, tunggu. Saya berikan kepada
Saya berikan Kang Faldo dulu untuk Ustadz Abdul Somad.
Kan udah pada jualan semua nih.
Silakan Kang. Pan udah klaim UAS soalnya.
Didukung salah satunya, tapi diputuskan di Rakernas. Gitu loh.
Jadi gini, kalau seandainya kita begini itu makanya nggak ketemu nih barang. Nah,
Makanya nggak putus-putus, oke. Ini ngotot gitu loh.
Makanya penting ya menurut saya itu juga ya partai politik ya harusnya itu menyadari hal itu.
Bahwa jangan kelamaan ya kayak gini.
Memang satu hal ya, kita butuh waktu. Tapi ya kalau sampai gontok-gontokan begini kan kita nggak akan ketemu.
Makanya oleh karena itu kita sih nggak gontok-gontokan ya.
Saya sih senyum-senyum aja.
Tapi yang penting adalah jangan sampai koalisi yang akan dibangun ini.
Kalau memang insya Allah akan bergabung sama PKS dan Demokrat, PAN pun juga.
Itu adalah koalisi yang kuat. Gitu.
Jangan sampai kader kadernya PKS, kader kadernya Demokrat, kader kadernya PAN ketika salah satu terpilih itu.
Malah tidak terlibat dalam proses pemenangan.
Oke, itu dia.
Jangan sampai ada yang sakit hati gitu kan.
Ada yang paling penting juga.
Baik PAN itu dari awal itu mengambil sikap.
Apakah berada di oposisi?
Kita jeda dulu.
Kita jeda dulu. Kader partai politik tidak pernah sedikit pun mencampuri urusan partai politik lain. Oke. Jadi itu saya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ada kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Mas Ari, apa yang akan terjadi beberapa hari ke depan?
Besok sudah masuk masa pendaftaran nih.
Bagaimanapun mereka harus cepat segera memutuskan.
Ya, saya meneruskan Kang Pipin.
Memang partai tidak secara langsung menyandra Pak Prabowo ya.
Tetapi Pak Prabowo dihadapkan pada kondisi politik.
Yang kemudian menggiring pada dua pilihan.
Kalau secara kehendak politik.
Saya bisa sepakat dengan argumen Kang Pipin.
Bahwa komposisi nasionalis religius.
Islamis representatif.
Untuk mendukung Pak Prabowo untuk maju.
Tapi bukan hanya pertimbangan kehendak politik.
Kalau kemarin tanpa kehadiran Demokrat.
Saya pikir semua sudah lancar.
Tapi kita bicara kehendak politik.
Tapi bicara real politik sekarang.
Real politik dengan masuknya Demokrat.
sehingga membuat pak pipin
membuat pak parbowo yang berpikir
Pak Prabowo butuh.
Mempertimbangkan secara matang.
Satu sisi ingin tetap mengakomodasi empat partai ini.
Pada sisi lain mana yang kalkulasi politik.
Yang paling rasional yang harus dipilih.
Sehingga saya pikir ada dua hal yang masih mengganjal.
Satu ada persoalan cawapres.
Itu siapa? Karena tiga partai belum sepakat.
Yang kedua adalah sebenarnya benefit dari koalisi.
Benefit apa yang akan didapat oleh partai partai ini?
Tapi benefit politik untuk apa namanya posisi partai setelah nanti pemilu.
Seperti yang disampaikan Mas Pipin itu.
Kalau itu kan asumsi yang sudah terjadi.
Pak SBY itu dua kali dengan Pak JK dengan Pak Budiono nasional.
Tapi kebijakannya memihak Islam.
Mencakup semuanya ya.
Iya, tidak ada masalah itu.
Tidak harus seperti itu. Jadi itu
Fakta yang sudah terjadi 10 tahun.
Dan PKS ada di dalam situ.
kalau pak prabowo masih berpikir
Pan ada.
Jadi menurut saya asal kebijakan mereka.
Jangan kaum mayoritas seperti yang sekarang terpersepsi oleh publik.
Bahwa Islam disudutkan.
Islam dipersekusi ulama-ulamanya.
Itu jangan terjadi.
Dan 10 tahun Pak SBY bisa menjaga itu.
Mas Panca, tapi saya mau konfirmasi lagi.
Apa pun yang terjadi tetap di.
Tetap di koalisi Prabowo.
PKS juga begitu atau tidak, Kang Pipin?
Bahwa kami bersama Pak Prabowo.
Pak Prabowo akan berhitung secara matang.
Bagaimana.
Jika cawapresnya tidak terpilih.
Sampai saat ini Majelis Syuro PKS.
Menyatakan bahwa kita harus berpartisipasi.
Dan kemudian kita harus menyodorkan.
Satu capres cawapres yang memang.
Pertama bisa berkontribusi dalam pemenangan.
Yang kedua adalah bagaimana turut menyelesaikan persoalan.
Jika Pak Salim tidak dipilih?

Ya, saya kira ada forum Majelis Syuro yang akan menentukan itu.
Dan kami hakul yakin bahwa.
Di PKS kami adalah partai yang proaktif dalam demokrasi ini.
Jadi kami turut serta bagaimana bangsa ke depan ini tidak boleh.
Jadi tidak ada kata absen ke depan.
Tapi yang kami akan lakukan adalah kami akan berkontribusi lebih.
Ke depan dalam pilpres.
PAN nih sebenarnya masih bebas lepas.
Masih bisa ke mana-mana kan?
Itulah partai politik yang benar prosesnya.
Jadi kita memang.
tapi jangan kelamaan juga kan
insya allah kita akan diputuskan di rakernas
Dalam beberapa hari ke depan.
Dan mudah-mudahan apa pun yang akan kita bangun.
Seperti yang kami sampaikan tadi.
Kita membutuhkan sebuah koalisi yang kuat.
Kang, tapi konfirmasi lagi.
Rakernas itu fix kemudian tidak akan berubah lagi.
Hingga batas akhir pendaftaran.
Itu keputusan tertinggi partai.
Jadi kita punya mekanisme partai.
Namun terlebih dari itu adalah.
Yang penting untuk semua calon presiden menurut kami adalah.
Membangun koalisi yang kuat.
Bayangkan nanti jika seandainya.
efek ekor jahat itu akan berubah
Efek ekor jas itu hanya didapatkan oleh PDIP.
Dan kami berada di oposisi.
Bersama Demokrat dan PKS.
Koalisi di parlemen kami banyak.
Bisa jadi orang-orang di kubu Pak Jokowi sekarang.
Itu tidak terlibat dalam mengurus pemerintahan Pak Jokowi.
Jadi ada efek-efek seperti itu yang sedang kami hitung-hitung secara matang.
Karena ini bukan hanya tentang 5 tahun.
Bukan hanya tentang bagaimana kita punya capres cawapres itu dari partai kita.
Tapi tentang menyelamatkan partai.
Bagaimana platform kami bekerja.
Seperti kami selalu sampaikan.
bagaimana indonesia bisa berkembang
Indonesia itu bisa membawa perubahan.
Bagaimana kita bisa mengusulkan yang terbaik bagi bangsa.
Siapa pun itu yang akan dipimpin.
Yang akan didukung oleh PAN, kami percaya.
Kami sangat percaya itu adalah calon presiden yang kami rasa terbaik untuk negeri ini.
Komunikasi itu sejauh apa sih dibangun dengan petahana?
Termasuk katanya ada pertemuan dengan Pak Amin dan Pak Erlangga Hartarto.
Itu juga membuahkan apa itu?
Jadi ada Pak Amin yang membangun komunikasi.
Mas Edi juga membangun komunikasi.
Pak Zul juga selalu berkomunikasi secara intensif.
Karena beberapa hari ini.
Ada kejadian kecil yang mungkin atau kejadian besar yang akan terjadi.
Yang bisa mempengaruhi seluruh konstelasi ini.
Jadi sabar.
Anda melihat itu dari kubu Prabowo Subianto?
Dari kedua belah pihak memungkinkan.
Oh, makanya kemudian berkomunikasi dengan Golkar ya?
Makanya oleh karena itu dari PAN kita tidak ingin terlalu terburu-buru.
Tidak ingin terlalu ngoyo.
Tetapi kita membuka seluruh komunikasi dengan semua partai politik.
Oke, keputusannya berarti 7 Agustus, 8 Agustus, kapan?
Dalam waktu dekat.
Insya Allah sih terjadwal 6 sampai 7 Agustus.
enam sampai tujuh ya
Akan didiskusikan terus. Kebetulan saya panitianya.
Oke, dan Demokrat, PKS.
Jadi siapa yang paling keras menyandra siapa di sini?
Tidak ada penyanderaan.
Oke, tidak ada yang menyandra.
Jadi tidak ada yang mentok termasuk.
Pak Prabowo kita sandra.
Oke, termasuk kata-kata Pak Syarif Hasan pada saat itu.
Ini mentok karena PKS yang sama sekali tidak mau berubah?
Ada pernyataannya di Detikcom.
Saya harus mengkonfirmasi.
Kemarin Pak SBY kan juga hari Senin kemarin juga bertemu dengan petinggi-petinggi PKS.
Termasuk Pak Salim Segaf dan Presiden PKS Pak Sohibul Iman.
Mereka melakukan dialog enam mata, empat mata, kemudian rame-rame.
Dan memang belum ada keputusannya ini, tapi menurut saya ada jalan keluarnya.
Pokoknya tetap bersama Prabowo Subianto.
Koalisi itu harus dibangun respect.
Dan masing-masing harus saling terbuka.
Termasuk menghormati ketika Pak Prabowo tidak memilih.
Jadi saya kira semua itu akan.
Tentu kedewasaan dalam berpolitik itu.
Kami sudah 20 tahun lebih di partai ini.
Jadi saya kira PKS memang ya pengorbanan, perjuangan dan sebagainya sudah kami rasakan.
Dan kami sebetulnya ya insya Allah kita berjuang, berikhtiar yang terbaik.
Tawakal, berdoa, dan kita lihat, kami meyakini 2019 adalah takdir terbaik buat bangsa Indonesia.
Termasuk mudah-mudahan buat PKS.
Mohon doa masyarakat pemirsa sekalian.
Termasuk jika tidak dipilih, Pak Salim tetap optimis dong, Kang?
Ya, insya Allah kita optimis.
Jadi sebetulnya kalau misalnya pilpres itu tidak hanya satu bagian.
Ada di mana mesin partai itu bekerja.
Bagaimana caleg-caleg itu akan bekerja seperti kami ke depan.
Masih belum menjawab sebenarnya Kang Pipin, tapi baiklah, itu sikap yang diambil.
Terima kasih Mas Ari, terima kasih Mas Panca, Kang Pipin, Kang Faldo.
Terima kasih, kami tunggu terus perkembangan terbaru dari PAN ya.
Tentu. Terima kasih.
Terima kasih. Dan rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.